Kasur memang jadi tempat ternyaman untuk istirahat setelah seharian beraktivitas.
Apalagi kalau kasurnya empuk dan bersih ya.
Sayangnya, furniture yang paling sering bersentuhan dengan kulit manusia ini.
Jadi salah satu tempat favorit kutu kasur dan tungau.
Jadi harus rutin dibersihkan.
Pas saat penggantian spray ya, seminggu sekali gitu.
Jadi saya kebut-kebut kalau ada pun kalau yang pribadi.
Bersihin pribadi itu biasanya saya pakai vakum kecil aja sendiri, kebus-kebus udah.
Ini saya rutinnya memang 6 bulan.
Tapi kalau udah mulai dirasa gatel, ya bisa lebih cepat, bisa 2 bulan atau 3 bulan.
Kalau cuma kita bersihin saja itu nggak cukup, Ibu ya.
Karena emang harus ada servis khusus buat nyedot si tungau ini juga.
Tenang, Anda tidak perlu angkut kasur yang berat dan menjemurnya kok.
Saat ini sudah banyak perusahaan yang menawarkan jasa pembersihan.
Kasur menggunakan vakum khusus.
Cara kerja alat ini seperti vakum cleaner atau penyedot debu pada umumnya.
Pembedanya adalah air dalam tabung ini yang mengindikasikan seberapa banyak tungau di kasur kita.
Kalau buih pada air banyak, maka dipastikan kasur penuh dengan debu dan tungau.
Kita lihat kasur, terutama itu terlihat bersih.
Padahal di dalamnya sebenarnya kotor.
Nah, salah satu yang banyak di dalam kasur itu adalah.
Tungau ini adalah micro spider yang hidup makan serpihan kulit manusia.
Tungaunya sendiri itu nggak berbahaya yang bagaimana, tetapi kotorannya justru yang berbahaya.
Karena kotorannya ini yang bisa membuat kita jadi kena alergi.
Terus kalau untuk orang yang alergian jadi batuk atau sering pilek.
Selain kebersihan kasur, penting juga untuk memperhatikan material kasur.
Kalau yang jenis busa,
Ya memang dia akan bisa menopang.
Tapi sekali lagi busa pun punya daya kelenturan dalam jangka waktu tertentu saja. Gitu.
Nah, ke depan memang dan bahkan ini sudah ada satu penelitian yang sudah dilakukan di Amerika.
Di NASA itu ada namanya memory foam.
Memory foam itu sebenarnya busa yang berlapis ya.
Itu yang dia benar-benar bisa mendukung daya apa namanya kita ya, tubuh kita.
Kelenturan tubuh kita menyesuaikan, dia bisa menyesuaikan dengan lekuk tubuh kita pada saat kita tidur.
Adib menambahkan, pada dasarnya kasur baik untuk kesehatan tulang selama masih bisa menopang badan dengan seimbang.
Jika hendak membeli kasur, sebaiknya disesuaikan dengan berat badan dan pilih kualitas bahan terbaik supaya awet.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.